Presiden Joko Widodo mengkritik peraturan izin usaha yang berbelit dan memakan waktu.
Jokowi menyatakan banyak peraturan yang justru menghambat perkembangan usaha mikro kecil dan menengah.
Menurut Jokowi, dalam hal kemudahan usaha saat ini Indonesia berada di urutan ke-100.
Singapura di posisi pertama dan Malaysia di posisi ke-8.
Berkaitan dengan dunia usaha UMKM, peraturan daerah yang efisien membuka peluang investasi lebih banyak.
Hal ini disampaikan Presiden di hadapan seratusan kepala daerah.
Mulai level gubernur, wali kota, hingga bupati dan wakilnya hasil pemilihan kepala daerah serentak.
Enggak yang namanya undang-undang, yang namanya perpres, yang namanya kepres, yang namanya PP, yang namanya permen.
Yang namanya perda, ada pergub, ada perwali, ada perbub, peraturan bupati, banyak sekali.
Peraturan yang kita punya, yang itu justru memperlambat kita memutuskan, memperlambat kita bertindak di lapangan, menjerat kita sendiri.